Itu banyak pembicaraan off air yang tidak bisa kita naikkan ke on air ya, Bang Celi. Bang Celi. Ini.
Sudah on air Bang Celi, sudah on air. Kita harus tahan Bang Celi. Tapi pertanyaan saya tadi, Bung Rocky, ini pertemuan tadi itu.
Bermakna ini dalam pemilu kompetisi sedalam apa pun ya, jabat tangan itu adalah ketika Roger.
Federer dengan Nadal misalnya bertarung keras tapi berjabat tangan di pinggir net, di tengah-tengah net.
Gitu. Hanya persoalan fair play atau ada hal prinsipi lain seperti harapan mengenai
Kelembagaan oposisi yang mungkin terancam. Iya, karena fair play. Bisa dibaca seperti itu nggak? Benar, fair play karena wasitnya.
Itu persis ada di tengah net itu. Nah, ini kan orang nggak anggap bahwa wasit itu ada di tengah net. Itu soalnya.
Lain kalau penonton bilang wasitnya curang gitu. Maka nggak ada Federer mungkin Allah antar aja deh.
Jabat tangannya. Nah, di kita dari awal wasitnya disebut curang atau dituduh curang tuh. Itu hak.
Publik untuk menilai itu kan. Jadi saya lihat bahwa ada MRT di situ dan itu disimbolkan itu ruang publik.
Itu segala macam, jadi terbuka, nggak ada transaksi. Justru dengan memaksakan interpretasi itu orang.
Berpikir bahwa sebetulnya sebelum MRT udah ada MRT kecil mungkin setengah kamar kan. Jadi kenapa mesti di
Eksplisit kan ini terbuka, jadi semua bisa nonton. Oh iya, itu simbolisasinya memang itu ruang publik terbuka. Tapi MRT itu juga stasiunnya di bawah tanah juga.
Tertutup juga sebenarnya. Itu kan gorong-gorong modern aja sebenarnya kan. Jadi simbolisasi itu yang.
Yang orang mau cari, mau intip apa sebetulnya transaksi material.

Ada diatur sedemikian rupa, orang lihat di situ.
Kalau nggak ada deal, kenapa misalnya yang di depan situ ada yang hadir di situ kan kepala BIN.
Ada Pramono Anung di situ tuh.
Itu kan dewa-dewa.
Jadi orang lihat bahwa di belakang dua wayang ini ada apa namanya?
Ya, ada dalangnya.
Kan itu nggak bisa ditutupi kan, karena kita diajak untuk main di dalam hermeneutik atau semiotik politik semacam itu.
Oke, dan hal-hal prinsipil mengenai tadi bahwa check and balances, hadirnya oposisi yang tetap kuat.
Seperti dalam masa pemilu itu terancam.
Terancam karena sampai sekarang nggak jelas.
Tadi Celi benar mengucapkan bahwa Pak Jokowi bilang bahwa kami membutuhkan oposisi.
Sekarang kata membutuhkan itu, membutuhkan masuk ke dalam.
Atau membutuhkan tetap di luar itu.
Itu yang membuat kemudian partai-partai, wah jangan-jangan kita disebut oposisi supaya keluar.
Atau dia mau oposisi di dalam sehingga yang koalisi justru di luar.
Nanti kita akan bedah pidato politik presiden itu, Bung Rocky. Bang Celi.
Satu aspek lagi.
Boleh nggak publik worry? Boleh nggak publik worry dengan pertemuan itu karena kita berharap akan ada.
Bagi saya pertemuan hari itu dan kemudian kan besoknya langsung pidato semacam acceptance speech.
Mana beliau mengatakan visinya, itu ending yang elegan terhadap proses panjang pilpres itu.
Jadi buat saya dengan jabat tangan dan pidato itu semua pemenangnya adalah rakyat Indonesia.
Jadi tidak ada lagi, memang istilahnya bagus tuh, tidak ada cebong, tidak ada kampret, yang ada cuma Garuda Pancasila.
Dulu Obama pernah berkata, pidatonya yang paling membuat dia terkenal sebagai news rising star itu.
Dia manakala dia berkata dalam sebuah konvensi Partai Demokrat, dia mengantarkan seorang kandidat, dia berkata.
Tidak ada Amerika orang hitam, Amerika orang putih. Yang ada United States of America.
Kira-kira kayak gitulah.
Memang dalam momen-momen sejarah pemimpin harus seperti itu.
Mengajak mempersatukan, membingkai itu semua dengan jabat tangan.
Bahwa kita berbeda, kita berkompetisi, tapi kita tetap saudara dan sebangsa.
Nah, tentu saja tidak.
Sekali lagi tidak berarti bahwa semua kebijakan, rencana undang-undang, interaksi politik di parlemen dan di partai-partai semuanya nyatu.
Bukan, bukan itu maksudnya.
Memang dalam sejarah kadang-kadang ada persatuan nasional semua kelompok politik.
Dalam sejarah abad 20, Inggris misalnya, muncul pemimpin namanya Winston Churchill.
Dia memimpin United Cabinet, Tory, Partai Konservatif dan Buruh bersatu.
Kenapa bersatu waktu itu?
Karena Inggris terancam oleh invasi Jerman, Hitler.
Ada musuh bersama yang begitu kuat.
Guys, saudara-saudara, hentikan politik partai sementara.
Kita bersatu di bawah kepemimpinan yang kita sepakati bersama.
Nah, itu kan Emergency. yang bisa diterima dua kelompok ini.
Saya tidak melihat kita ada emergency dalam magnitude itu.
Kita bergembira demokrasi setahap lebih baik.
Meskipun divisi politik presiden, presiden menyiratkan ada emergency situation yang perlu.
Nanti kita bahas itu.
Tapi saya kasih perbandingan.
Ini kan bagus.
Karena India dan Indonesia hampir bersamaan.
Narendra Modi menang besar.
Pak Jokowi juga menang besar secara elektoral.
Memang satu parliamentarian demokrasi, satu presidential democracy.
Bedanya adalah ini demokrasi pertama dan kedua terbesar loh.
Amerika nggak lebih besar dari kita.
Amerika lebih besar pemilihnya.
Tapi actual votersnya lebih kecil.
Nah, India Modi menang besar kemarin.
Bersamaan dengan kita.
Memanfaatkan sentimen Hinduism.
Politik aliran Hindu dia manfaatkan untuk boosting elektoral ininya dia.
Dia menang besar.
Kalau Pak Jokowi tidak menggunakan itu.
Malah sebaliknya dia menjadi kadang-kadang sasaran dari identity politik semacam itu.
Tapi toh dia bisa menang besar.
Artinya demokrasi kita potensi ke depannya lebih bagus.
Nggak punya problem prinsipil seperti yang dikhawatirkan.
Punya problem prinsipil sebesar India.
Dalam soal ketegangan akibat politika.
Saya nggak bilang tidak ada.
Tetapi jangan exaggerate.
Karena saya dan Rocky contoh terbaik.
Betapa yang gitu-gituan itu kita sudah cukup matang.
Untuk Indonesia kan memang Bhinneka Tunggal.
Termasuk bagaimana apakah presiden juga menyiratkan dan menyuratkan kematangan dalam visi politiknya.
Dalam pidato kemarin.
Bang Celi, kita akan apa bahasa Betawinya kita jembrengin satu.
Kita akan baca.
Kita akan lihat bagaimana salah satu poin.
Utama dari visi politik presiden yang di highlight beberapa waktu yang lalu.
Dalam demokrasi mendukung mati-matian seorang kandidat.
Mendukung dengan militansi yang tinggi.
Itu juga boleh.
Itu juga sangat mulia.
Silahkan ingin menjadi oposisi.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan dendam.
Asal jangan oposisi yang menimbulkan kebencian.
Apalagi disertai dengan hinaan.
Disertai dengan cacian.
Disertai dengan makian-makian.
Itu sudah merepresentasikan problematika.
Yang ada saat ini secara faktual.
Dan diadres oleh presiden dengan sangat baik.
Problem itu lewat visi politiknya atau?
Itu kalimat tadi memperlihatkan bahwa Pak Jokowi itu terganggu.
Sehingga dia mesti tambahkan predikat.
Oposisi tapi jangan begini, tapi jangan begitu.
Nah, orang yang punya mental semacam itu.
Sebetulnya dia merasa tidak aman itu.
Karena itu dia mesti tegaskan tuh.
Padahal oposisi oposisi.
Aja. Oposisi itu nggak perlu ada syarat.
Oposisi tapi jangan ini.
Jadi Pak Jokowi mau mengatur oposisi juga kan akhirnya kan.
Karena tadi mau bulat itu.
Berhenti aja pada oposisi boleh.
Tapi begitu bilang oposisi, tapi nggak boleh begini, nggak boleh begitu, nggak boleh begitu.
Itu melarang orang untuk secara lega memberi kritik.
Karena dari awal udah dikasih batasan kan.
Nanti si oposan ini akan, oh jangan-jangan ini ditafsirkan sebagai hinaan, sebagai kritik.
Jadi mencegah orang untuk lega justru.
Selama ini sampai Pak Jokowi berkata itu berarti selama ini praktek oposisi kita bagi dalam frame presiden sudah melebihi batas.
Memang karena itu dia keluar.
Faktanya menurut Anda gimana?
Melebihi batas atau masih sangat normal dari? Tidak, masih sangat normal.
Apa yang membuat presiden begitu?
Ya psikologi dia dan pengetahuan beliau tentang teori demokrasi.
Tapi ya udah itu.
Kan Pak Jokowi tidak datang dari tradisi kelompok studi misalnya.
Yang paham betul dari demokrasi.
Tidak datang aktivis LSM yang ngerti tentang transisi dari otoritarianisme ke demokrasi itu.
Jadi kelihatannya dia mengerti sesuatu, tapi basis pengetahuan itu terlalu praktis.
Dasar filosofinya nggak dipahami.
Kalau kita lihat yang terlihat.
Kalau boleh saya lanjutkan sedikit.
Kalau kita lihat sebenarnya pidato secara keseluruhan.
Ini kan karena tadi kan di Penggal.
Dipenggal pada sesuatu yang mengatakan tentang oposisi.
Sebenarnya pidato itu kan satu kesatuan.
Pidato sebagai satu kesatuan ini kan kita bisa lihat dari dua aspeknya.
Bagaimana dia membawakan pidato penutupan panjang kampanye itu.
Dia membawakan dari wajahnya kan kelihatan.
Saya kebetulan beruntung berada cukup dekat dengan beliau.
Melihat dan merasakan bahwa ini kesungguhan yang muncul.
Berarti sempat briefing juga tuh Bang Celi ya?
Saya nggak termasuk tim yang membriefing.
Saya kan mengikuti beliau setahun.
Hampir setahun kampanye dari Sabang sampai Merauke.
Kan sebagai Gojo, sebagai Golkar, sebagai pendukung Pak Jokowi.
Kadang kita di Aceh dengan Pak Jokowi.
Sebagai direktur Freedom Institute juga bukan?
Jadi merasakan naik dan turun.
Nah, yang semalam itu saya kira hatinya bicara.
Yang kita lihat di Sentul itu.
Lihat cara beliau mengatakan.
Itu penuh kesungguhan.
Bahwa dia capek.
Kami semua capek.
Kita semua capek ya.
Tentu saja para pendukung Pak Prabowo juga berusaha.
Tetapi semua itu karena ada tujuan.
Saya katakan sekarang dia.
Seolah mau berkata begitu.
Bahwa semua relawan, semua partai politik dan saya sendiri.
Seolah begitu beliau berkata.
Kita semua melakukan itu karena ada.
Kita ingin meningkatkan infrastruktur.
Kita ingin membuka investasi.
Pendidikan anak Indonesia harus ditingkatkan.
Sejak ibu mengandung bayinya. Ya, Bang Cer.
Kemudian anggaran kita harus fokus.
Itulah tujuan kita.
Kenapa kita bukan hanya mencari kursi semata.
Tetapi ingin memajukan Indonesia dengan program dan arah pembangunan yang jelas.
Kira-kira itu yang dia mau katakan dari.
Itu kan ada visi ekonomi, ada visi politik. Lengkap, lengkap.
Dalam bingkai ya tadi.
itu bagian dari visi politik
Semua tujuan ini hanya bisa dicapai jika kita bersatu dalam pengertian.
Satu dalam negara yang sama.
Nah, dalam kesamaan negara dan bangsa dan sistem politik.
Inilah diperlukan oposisi.
Merealisasikan cita-cita menjadi kenyataan.
Dibantu oleh menteri, dibantu oleh partai, dibantu oleh semua orang.
Tetapi kita butuh dalam proses itu.
Manusia tidak sempurna.
Presiden bisa salah, menteri bisa salah, partai bisa salah.
Kita butuh orang dari.
Teman atau apa pun namanya oposisi.
Nggak usah pakai predikat.
Tapi kasih kritik.
Presiden butuh itu.
presiden merasakan butuh itu
Hanya presiden.
Tetapi sistem demokrasi built in itu harus ada.
Kalau nggak gitu, kita nggak perlu kampanye lagi.
Kita nggak perlu pemilu lagi.
Tapi Bang Celi, kalau saya mau highlight.
Kenapa kalimat kalimat yang keluar seperti tadi dikatakan Rocky?
Bahwa ada sebuah kecemasan mungkin kalau bahasa saya.
Ada kayak trauma bagaimana oposisi.
Bagaimana oposisi mengkritik.
Tapi apakah ada trauma itu?
Apakah presiden punya trauma yang cukup
Saya tidak melihat itu.
dijawabin usaha jendela
Kita break dulu.
Kita break dulu, kita break dulu.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Pertanyaan saya dan mungkin pertanyaan publik juga, Bang Celi, kenapa Pak Jokowi begitu keras?
Seperti gini, Bung Rocky, Anda boleh oposisi tapi, Anda boleh oposisi, Anda boleh mengkritik tapi, ada tapinya.
Apakah itu berdasarkan praktek oposisi?
Saya harus ke kanan ini karena memang.
anda tanya saya atau tanya roky
Saya mau nanya Anda untuk menunjukkan bahwa ini ada oposisi di sini.
Apakah praktek oposisi selama ini kelewat batas sehingga tidak sehat?
Dan itu perlu di highlight.
Penafsiran kita pada kata-kata.
Tapi intinya adalah begini menurut saya.
Yang pidato dengan delivery seperti itu, dia mengatakan suatu hal yang penting.
Yang benar-benar ingin dia perjuangkan 5 tahun ke depan.
Esensinya adalah dia ingin melakukan transformasi ekonomi.
Yang sampai dia katakan bahwa kita tidak boleh di zona nyaman saja.
Saya akan kejar, saya akan pecat.
Itu yang dia inginkan sebenarnya.
Kurang lebih dalam konteks baru.
Apa yang dilakukan oleh Pak Harto.
Di pertengahan tahun 80-an sampai awal 90-an.
Pada saat waktu itu Orde Baru lahir.
Beruntung ada bonanza minyak.
Selama 15 tahun Pak Harto membangun SD Inpres, SMP Inpres.
Bangun jalan itu dengan uang minyak.
Tapi awal 80-an krisis minyak.
Kita nggak punya dana yang cukup.
Dulu, wow, bukan cuma jalan.
Negara miskin pertama yang punya satelit Indonesia.
Nah, begitu minyak krisis.
Harganya, Pak Harto berpikir.
Bukan karena Golkar ya.
Tidak se eksplisit Rocky berbicara atau saya.
Ada Pak Wijoyo dan kawan-kawan yang menerjemahkan intuisi itu menjadi kebijakan.
Deregulasi, Anda lihat.
Transformasi selama hampir 10 tahun.
Itu jadi objek penelitian saya dan memang real sekali.
Hubungannya dengan instrumen politik dan demokrasi yang dipakai?
Yang Pak Jokowi inginkan kurang lebih.
Perubahan paradigmatik, perubahan yang transformatif seperti itu dalam 5 tahun ke depan.
Pak Harto melakukan itu dalam sistem otoritarian.
Tinggal perintah, atur, tak, jalan.
Bukan tanpa tantangan loh.
Tapi diatasi dengan gampang.
Sekarang kan demokrasi.
Pak Jokowi sebagai pemimpin tertinggi pemerintahan.
Harus mengatur nih partai-partai politik.
Supaya berjalan beriringan.
Mencapai tujuan transformatif yang dia inginkan.
Artinya bagaimana hubungannya?
Apa hubungannya dengan mencapai itu dengan instrumen oposisi, instrumen demokrasi?
Anda boleh mengkritik tapi gitu.
Anda lihat ada hubungannya nggak?
Bung Rocky, mungkin bisa disiapkan juga pidato presiden mengenai ketika bicara investasi, presiden cukup keras gitu.
Misalnya, apakah sudah siap?
Nanti dikasih tahu ya.
Saya juga lupa mau nanya apa.
Oke, saya Saya kasih pengantarnya sedikit.
Bahwa dalam proses itu.
Ini kan demokrasi.
Membuka investasi seluas-luasnya.
Kalau terjadi kesalahan atau kekeliruan, kan tidak bisa dikatakan bahwa semuanya akan benar.
Karena itulah kita butuh built in criticism.
Dalam bentuk oposisi yang terlembaga.
Ini jawaban dari pertanyaan saya.
Beliau berkata bahwa oposisi itu terhormat.
Karena ini kita mau proyek besar.
Kalau tidak ada yang melihat dari luar.
Kita nanti keliru.
Dan ini berbeda dengan cara instrumen Pak Harto melakukan.
kalau pak harto kan nggak pernah mengatakan
Untuk mencapai stabilitas itu.
Bagian dari kebudayaan Indonesia.
Kita dengarkan dulu tadi Bang Celi beberapa kali menyebut transformasi ekonomi, investasi.
Dan ada kalimat-kalimat yang cukup keras yang dilontarkan presiden.
Kita harus mengundang investasi yang seluas-luasnya.
Dalam rangka apa?
Dalam rangka membuka lapangan pekerjaan yang sebesar-besarnya.
Jangan ada yang alergi.
Yang menghambat investasi semuanya harus dipangkas.
Baik itu perizinan yang lambat,
Apalagi yang ada punglinya.
Ke depan saya pastikan akan saya kejar.
Akan saya kejar.
Dan akan saya hajar kalau diperlukan.
Sebelum kita bicara problem yang lain.
Bang Celi tadi mencoba menjembatani.
Kasih benang merah antara transformasi.
Dengan instrumen politik demokrasi oposisi.
Yang juga di highlight dalam ini.
Anda lihat ada nyambung?
Pak Harto itu mengerti problem pada waktu itu.
Dan dia di backup oleh teknokrat yang solid.
Jadi itu satu blok aja.
Saya nggak tahu bagaimana caranya.
Tapi saya percaya pada ekonom UI itu.
Sekarang hal yang sama mau dilakukan oleh ekonom partai kan.
Yang dia mau isi kantongnya dulu.
Baru dia pikir tentang APBN.
Kan itu soalnya kan.
Itu asumsi apa realita tuh, Rocky?
Sri Mulyani ekonom UI loh.
Masih ada tuh kelihatannya.
Jadi itu soalnya.
Pak Jokowi merasa mestinya begitu.
Tetap dia ada inspirasi dari Soehartoism.
Tapi dia tahu bahwa dia akan diganggu tuh.
Maka bawah sadarnya keluar.
Saya akan hajar gitu.
Nah, hajar juga itu adalah kalimat.
I'll cover you, kata Pak Harto dulu kan.
Saya gebuk tuh itu.
Orang masih ingat itu tuh.
Jadi orang tahu, oh, ada mental otoritarian di situ tuh.
Tapi itu soal persepsi.
Nah, yang saya mau terangkan adalah.
Konsekuensi dari mengatakan bahwa.
Jangan ada yang mengganggu investasi itu.
Itu persis seperti Harto punya pikiran tuh.
Jangan ada yang mengganggu investasi.
Jadi hak asasi manusia.
Jangan lingkungan ini cerewet lah.
Agraris apa ini yang reformasi agraris.
Nggak usah persoalin.
Jadi ini yang akan jadi soal.
Karena tidak diikuti dengan keterangan.
Bagaimana soal hak asasi manusia?
Kalau investasi diundang.
Itu konsekuensinya pasti akan terjadi konflik agraria.
Udah pasti karena ekstraktif pasti.
Ambil rakyat.
Itu nanti akan kita bahas juga.
Sebentar Bang Celi.
Itu poin krusialnya.
Bukankah Pak Harto dulu
Tidak pernah membiarkan atau memberikan karpet merah.
Untuk oposisi mengkritik.
Masih tetap ada.
Itu yang dibayangkan oleh Pak Jokowi.
Dengan instrumen politik sekarang.
Itu soalnya tuh.
Bang Jerry, tanggapi sebelum kita break.
ini yang bagus
Saya kira ini bagus sekali.
Dan perlu pembicaraan seperti ini.
Saya tidak mengatakan bahwa.
Pak Jokowi terinspirasi oleh Pak Harto.
Yang saya mau katakan bahwa.
Jika apa yang dikatakan oleh Pak Jokowi.
Dilaksanakan dalam 5 tahun ke depan.
Yang dia inginkan.
Maka efek transformatifnya kurang lebih akan sama.
Dengan efek transformatif kebijakan perubahan ekonomi Pak Harto tahun 80-an.
Di mana ekonomi yang hanya semata minyak bersandar pada minyak bumi.
Menjadi diverse, more diversified economy.
Tentu saja tidak akan sama nih.
Ini kan ekonomi sudah 4 dekade berbeda, 5.
Nah, karena itu yang saya mau katakan adalah bahwa.
Pak Harto punya keberuntungan.
Beroperasi dalam sistem otoritarian.
Pak Jokowi dalam demokrasi.
Bukan seperti kata Rocky tadi.
Ada semangat yang otoritarian yang sama.
Jadi yang saya mau katakanlah bahwa.
Misalnya kita membuka investasi seluas-luasnya.
Dia benar, selalu dilemanya ada.
Hak, HAM dan hukum.
itulah saya bilang dia benar
Karena selalu ada dilema.
Belum tentu Rocky benar dalam pengertian.
Nggak boleh investasinya.
Barangkali kita bisa menemukan cara bagaimana investasi tetap berjalan dengan baik.
Dengan menghargai hak asasi.
Dan itu Dan itu pertanyaannya, Bang Celi. bukan tidak.
Kenapa itu juga masalah hukum dan HAM juga tidak dibahas dalam visi politik presiden?
Yang juga diprotes.
Berkali-kali Pak Jokowi berkata semuanya dibingkai oleh Pancasila.
Dalam Pancasila kita ada asas tentang kemanusiaan.
Tentang asas dan keadilan sosial.
Bahwa semua investasi harus tidak boleh melanggar asas-asas keadilan dan kemanusiaan.
Kan berkali-kali beliau berkata, semua ini bingkainya Pancasila.
Pancasila itu sudah ada keadilan sosial.
Jelly, jika jiwanya Pancasila yang sudah meraku.
Tadi kata Bung Rocky.
Tidak ada unsur hukum dan tidak ada unsur HAM.
Yang juga banyak diprotes oleh kelompok masyarakat sipil.
Tapi Anda katakan di Pancasila itu sudah ada semua.
Jadi kalau kita jaga Pancasila, kita akan jaga semua.
Tapi presiden juga terlihat worry dengan Pancasila.
Kita akan bahas itu saja.